Dan wajar bagi juga pengusaha-pengusaha untuk mencoba mengakses ini.
Ini kan bisa dikatakan peningkatan produktivitas mereka kan bisa kembali lagi normal.
Oke lah nggak normal, tapi paling nggak udah naik daripada sebelumnya ketika kondisi corona.
Yang kedua, biaya mereka juga selama ini agak tinggi.
Karena perusahaan-perusahaan yang harus rapid antigen gitu ya, ada tes PCR dan itu berulang kali. Berulang kali ya Pak ya, rutin.
Gitu ya, itu kan juga biaya.
Apalagi kalau ada yang kena corona.
Seperti di BUMN itu biayanya kan ditanggung oleh perusahaan.
Bisa mencapai 100 juta sampai 200 juta rupiah.
Per satu orang, Pak?
Itu biaya corona itu mahalnya bukan main.
Jadi orang bisa lihat bahwa wah ini sederhana.
Seperti BPJS, tanggungnya seperti itu besarnya.
Jadi ditanggung oleh pemerintah juga sangat besar.
Nah, dengan divaksin, ya, dengan divaksin, walaupun masih bisa terkena corona,
Tapi dampaknya tidak akan sebesar ataupun seberat yang kalau dia belum divaksin.
Nah, itu juga akan menurunkan biaya.
Biaya akan turun juga dengan cara seperti itu.